Saudara, polisi menyelidiki kasus penemuan jenazah di dalam toren.
Milik salah satu rumah di Pondok Aren, Tangerang Selatan.
Proses evakuasi pun berlangsung dramatis.
Lantaran posisi toren yang tinggi serta sempitnya lokasi.
Warga Gang Sawah Pondok Aren, Tangerang Selatan.
Digemparkan dengan penemuan jasad di dalam toren milik salah satu rumah.
Polisi dibantu petugas BPBD dan warga.
Secara perlahan berusaha mengevakuasi jasad dari ketinggian.
Petugas terpaksa memotong besi tempat penampungan air.
Serta tabung toren untuk bisa mengeluarkan jenazah.
Keberadaan jenazah ini pertama kali diketahui oleh pemilik rumah.
Yang curiga dengan kondisi air tiba-tiba keruh, berbusa, dan bau busuk.
Pemilik rumah pun memeriksa toren air.
Dan setelah membuka tutup toren, terlihat jasad dengan kondisi tertelungkup.
Usai dievakuasi, jasad langsung dibawa ke rumah sakit.
Polri Kramat Jati guna kepentingan identifikasi.
Sementara berdasarkan penyelidikan, didapati jika jasad berjenis kelamin laki-laki.
Dan diduga tewas akibat kehabisan napas saat berada di dalam toren.
Petugas juga tidak menemukan adanya bekas tanda-tanda kekerasan pada tubuh korban.
Diduga jasad sudah berada lebih dari satu hari.
Karena kondisinya sudah membengkak dan membusuk.
Berjenis kelamin laki-laki. Dugaan kami sementara bahwa yang bersangkutan
Kehabisan napas di dalam ataupun pingsan pada saat di dalam toren.
Terima kasih Pak ya. Apa disebabkan luka Pak di tubuh korban?
Hanya mengingat mayat tersebut atau jenazah tersebut mungkin dalam waktu cukup lama.
Jadi posisi agak membengkak jenazah laki-laki tersebut.
Meski demikian, polisi terus menyelidiki kasus penemuan jenazah ini.
Polisi pun memeriksa rekaman kamera pemantau yang ada di sekitar lokasi.